Draft peraturan KPU atau PKPU tentang pencalonan anggota legislatif yang mengatur mantan narapidana kasus korupsi.
Dilarang mencalonkan diri sebagai anggota legislatif masih menyisakan polemik.
Ide KPU untuk melarang mantan napi korupsi berlaga di pemilu masih mendapat penentangan dari parlemen.
Karena tidak sesuai dengan undang-undang.
Wacana Komisi Pemilihan Umum atau KPU untuk menghadirkan calon legislatif yang bersih dari korupsi segera terwujud.
Draft peraturan KPU yang mengatur larangan mantan narapidana kasus korupsi untuk berlaga di pemilu atau menjadi anggota legislatif segera selesai.
KPU menyatakan ingin menyajikan pemilu berkualitas dengan memunculkan calon anggota legislatif yang bersih dan berintegritas.
Kita mau menyediakan, menyajikan calon-calon yang memang tidak pernah bersentuhan dengan kasus-kasus tindak pidana korupsi.
Makanya kita masukkan juga syarat itu.
Nah, tapi kan ini masih dalam proses pembahasan.
Hal ini mendapat dukungan dari Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem.
Titi Anggraini menyebut aturan mantan koruptor dilarang nyaleg bisa membantu proses seleksi para caleg yang berlaga di pemilu kada.
Kalau kita lihat persidangan di DPR, semua partai mengakukan kami menerapkan itu.
Kami tidak akan melakukan rekrutmen terhadap mantan napi.
Jadi itikat baik mereka, mereka sudah menerapkan itu dan ada di dalam peraturan internal partai.
Praktik di internal partai.
Jadi apa yang salah kalau kemudian dilegitimasi dan menjadi sebuah norma begitu.
Ironisnya, wacana KPU itu mendapat respon negatif dari anggota dewan.
Ketua DPR Bambang Susatyo menilai seleksi caleg cukup dilakukan parpol, tak perlu aturan tambahan dari KPU.
Kami sebagai pimpinan DPR RI sebenarnya tidak perlu ada aturan yang mengatur itu.
Akan kepada partai politik untuk melakukan seleksi.
Dan menurut saya keputusan itu sudah sangat bijaksana dan sesuai dengan aspirasi partai-partai politik.
Karena soal narapidana boleh atau seorang mantan narapidana boleh atau tidak ikut kegiatan politik.
Atau untuk menduduki jabatan publik sudah diatur dalam undang-undang.
Menurut DPR, larangan ini tidak sesuai dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Tentang Pemilu. Dalam undang-undang.

Di samping itu, tingkatan PKPU berada di bawah undang-undang sehingga tidak boleh bertentangan dengan isi undang-undang.
Nasib peraturan KPU yang salah satunya melarang mantan napi korupsi untuk maju sebagai caleg menemui jalan buntu.
Setelah mendapat penentangan dari DPR, kini giliran Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli yang menolak untuk tanda tangan.
Padahal presiden sebelumnya sudah mengatakan bahwa ini adalah domain dari KPU.
Meskipun kata presiden ya itu hak.
Semua orang punya hak politik yang sama termasuk mantan napi korupsi.
Sementara Wakil Presiden Yusuf Kala malah terang-terangan mendukung PKPU.
Dan menginginkan DPR yang bersih dari mantan-mantan koruptor.
Akankah PKPU akan berakhir di sini, berakhir hanya sebagai wacana saja?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Frits Edward Siregar, anggota Bawaslu RI.
Terima kasih Bang Frits sudah datang kembali membahas ini lagi.
Kemudian kembali membahas ini lagi ada Mas Ferry Amsari, Direktur Pusat Studi.
Konstitusi Universitas Andalas. Terima kasih Bang Ferry sudah datang.
Kami juga sebenarnya mengundang pihak dari Kementerian Hukum dan HAM.
Ataupun pihak dari Komisi Pemilihan Umum.
Namun hingga saat ini semua pihak yang kami hubungi tidak ada yang menyatakan.
Kesediaannya untuk hadir berdiskusi bersama untuk membahas hal ini.
Tapi kita akan membahas mendalami hal ini.
Apakah memang nasibnya hanya di wacana saja atau memang masih ada celah-celah?
Yang bisa dilakukan untuk membuat ini atau membuat dreams come true gitu.
Kami akan membahasnya usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.
Setelah ada secerca harapan karena KPU tetap memaksakan untuk memuat peraturan ini.
Larangan ini, namun Menkumham sendiri menyatakan tidak akan tanda tangan.
Sampai detik-detik terakhir.
Kita saksikan lagi yuk pernyataan Menkumham Yasona Lawli terkait dengan hal ini.
Yang dapat melakukan.
Itu adalah undang-undang, keputusan hakim.
Jadi nanti jangan dipaksa saya menandatangani sesuatu yang bertentangan dengan undang-undang.
Saya mau sebelum ke Bang Ferry untuk membedah masalah hukumnya.
Saya mau ke Bang Frits dulu nih.
Anda lihatnya Bawaslu sangat mengerti apa yang menjadi isi hati pikiran dari Pak Lauli.
Bahwa memang ini hal yang tidak mungkin dilakukan oleh Pak Lawli.
Menandatangani PKPU untuk disahkan sebenarnya?
Kalau kita melihatkan bahwa.
Bahwa peraturan KPU itu kan adalah sebuah pelaksanaan daripada undang-undang.
Dan kalau kita lihat karena pelaksanaan itulah makanya itu harus diundangkan.
Sebagai daripada fungsi dari pengaturan perundang undangan.
sebagaimana diatur dalam undang undang nomor dua belas tahun dua ribu dua
Saya sebagai kami dari Bawaslu yang selama ini selalu berdiskusi bersama KPU.
Dan juga sering ditanya kenapa Bawaslu tidak mendukung konsep tersebut.
Bukan kami menolak konsep tersebut.
Tetapi apabila ada hak pilih orang yang mau dihilangkan.
Maka itu harus melalui undang-undang ataupun melalui sebuah putusan pengadilan.
Dan itu juga sudah ditegaskan melalui putusan Mahkamah Konstitusi nomor 42 tahun 2015 dan 51 tahun 2016.
Dan juga berdasarkan diskusi kami di Komisi 2.
Berdasarkan para pembuat undang-undang.
Para original intent yang mendrafter Undang-Undang Nomor 7 tahun.

Mereka tidak, bukan mereka lupa, mereka sadar apa yang mereka buat itu.
Karena mereka bilang sudah ada putusan Mahkamah Konstitusi kok.
So, oleh karenanya kami tidak membuat itu di dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 ini. Nah,
Jadi konsep itu, jadi kalau kita melihat sejarahnya kenapa itu ada.
Kan jelas dari proses pembentukannya sampai dengan hari ini.
Dan sekarang kan berada dilemanya sekarang ada di Pak Yasona Lauli sebagai Menteri Hukum dan HAM.
Bola ada di Pak Lauli kan.
Sekarang ya. Ada beliau.
Anda lihat keputusan Pak Lawli ini sangat amat bisa dimengerti, dipahami?
Saya rasa kan kita setiap lembaga kan menjalankan fungsi dan kewenangan kita.
Berdasarkan peraturan perundang-undangan.
KPU menyelenggarakan pemilu, Bawaslu mengawasi.
Dan fungsi Pak Loli sebagai Menteri Hukum dan HAM adalah mengurus masalah pengundangan.
Nah, dan itu adalah masuk di dalam kewenangannya Pak Lawli sebagai Menteri Hukum dan HAM.
Dan itu tergantung.
Beliau kan.
Jadi Anda nggak punya pendapat pribadi tentang apa yang keputusan Pak Loli untuk tidak tanda tangan ini ya sebenarnya?
Enggak, bukan. Maksud saya setiap lembaga negara itu kan punya fungsi dan peran masing-masing.
Dan itu adalah di dalam menjalankan tugas dan kewenangannya.
Kalau satu lembaga melupakan lembaga negara lain, berarti kan dia sudah menjadi lembaga negara yang otoriter.
Makanya itulah makanya setiap dari lembaga negara itu punya peran.
Maksudnya KPU melupakan lembaga negara yang lain maksudnya?
Maksud Anda? Setiap lembaga negara lah yang tidak.
Maksudnya KPU yang melupakan.
Lembaga yang lain atau Pak Loli yang melupakan lembaga?
Setiap lembaga negara baik KPU ataupun Pak Lawli itu punya tugas dan kewenangan masing-masing.
Janganlah melewati tugas dan kewenangan itu.
Itu yang harus kita respect.
Jadi kalau ada sebuah negara negara yang menjalankan tugasnya, kita harus respect itu.
Kan memang dia diberikan undang-undang untuk menjalankan tugas dan kewenangan itu.
Kalau Bawaslu respect nih Bang Ferry sama keputusan Pak Lawli.
Kalau Anda sendiri melihatnya respect atau disrespect?
Tadi menggarisbawahi bahwa ini soal kewenangan.
Nah, mari kita bedah dua permasalahan penting menurut saya dalam perdebatan ini.
Satu, apakah KPU berwenang atau tidak menerbitkan PKPU yang melarang hak.
Kedua, apakah Kementerian Hukum dan HAM berwenang menandatangani atau tidak menandatangani pengundangan.
Yang pertama, kalau dibaca pasal 8 ayat 2 Undang-Undang 12 2011 tentang.
Pembentukan peraturan perundang-undangan.
Ada dua alasan kenapa sebuah lembaga termasuk KPU bisa membentuk peraturan.
Satu karena delegasi undang-undang.
Ini tidak mungkin tidak ada delegasi undang-undang.
Tapi yang kedua karena kewenangan.
Apa kewenangan KPU?
Dia menyelenggarakan proses pemilu yang luber dan jurdil.
Ini ada kata adil.
Di dalam pasal 28J ayat 2 yang sering digunakan oleh Bawaslu dan Kementerian Hukum dan HAM.
Pembatasan hak seseorang itu ditetapkan oleh undang undang.
Nah, ini yang tidak dibaca di belakangnya.
Dengan maksud kemudian untuk kemudian melindungi hak orang lain.
Agar kemudian berlaku perbuatan yang adil.
Maksudnya apa itu, Bang?
Nah, kalau dibaca dalam konteks penyelenggaraan pemilu.
Kalau kemudian ada penetapan pembatasan hak itu melalui undang undang.
Mesti ada kerangka keadilan.
Saya mau ceritakan apakah adil ya.
Kalau DPD dilarang calonnya yang koruptor.
Tapi DPR boleh yang koruptor.
Dilarang, sudah ada PKPU-nya.
Iya, ya sudah ditandatangani.
Sudah sah itu.
Sudah sah, sudah diundangkan.
Nah, ini kan agak aneh kenapa dua hal ini timpang.
Apakah ini adil?
Yang kedua, keadilan yang perlu dipikirkan penyelenggara pemilu adalah keadilan bagi pemilih.
Apakah adil bagi pemilih kalau pemilih tidak mengetahui?
Ini calon yang akan dia pilih, di antaranya ada koruptor yang berpotensi mengulangi perkaranya.
Jadi ada ruang-ruang tersendiri yang harus dipahami lebih dalam dalam konteks ini.
Misalnya tadi Pak Frits sudah menyinggung bahwa yang boleh membatasi hak adalah undang-undang dan putusan hakim.
Di dalam Undang Undang Dasar tidak ada cerita putusan hakim dalam pembatasan hak.
Kalau kita baca pembatasan hak melalui putusan hakim.
Itu perkembangan tafsir dalam pasal pasal lain.
Tidak ada eksplisit soal pembatasan hak itu kemudian dilakukan melalui putusan hukum hakim.
Nah, dalam konteks ini kalau membaca lebih luas, tentu spiritnya yang harus dilihat.
Bahwa KPU mau melindungi publik, proses penyelenggaraan negara dan lain lainnya.
Nah, kalau di soal kedua, apakah kementerian berwenang kemudian menandatangani atau tidak menandatangani.
KPU, sebenarnya Pak Frits sudah bisa menjawab ini.
Karena saya ambil ilmunya beliau juga ini untuk menjelaskannya.
Bahwa dalam proses formalitas pembentukan peraturan perundang undangan.
Sepanjang proses formal itu dipenuhi oleh lembaga yang membuat peraturan perundang undangan.
Tugas administrasi kementerian negara adalah mengundangkannya.
Jadi hanya Jadi tidak boleh menolak.
Perkara nanti akan digugat atau apa itu urusan belakang.
Bukti bahwa ada banyak permasalahan peraturan perundang undang lembaga yang bermasalah.
Lalu digugat di judicial review ke Mahkamah Agung.
Ataupun ke Mahkamah Konstitusi dalam konteks undang undang.
Itu adalah begitu diundangkan lalu langsung timbul gugat.
Jadi jangan halangi kritik publik yang merasa itu bermasalah untuk menggugatnya ke Mahkamah Agung.
Tanda tangani saja terlebih dahulu.
Kalau bicara apakah ada potensi bahwa PKPU ini bisa digugat.
Setelah ditolak oleh kementerian.
Di Undang-Undang Administrasi Pemerintahan.
Undang-Undang 30 2014 ya.
Kalau kemudian pejabat tata usaha negara tidak melakukan tindakan.
Bisa dilakukan gugatan fiktif positif terhadapnya.
Peradilan Tata Usaha Negara.
Bahwa dia harus melakukan tindakan.
Kalau dia tidak melakukan tindakan administrasi.
Dia melanggar administrasi pemerintah.
Jadi keputusan pengadilan yang kemudian memerintahkan.
Kalau sudah diputuskan oleh peradilan tata usaha negara.
Dia tidak tanda tangan.
Maka berdasarkan putusan peradilan itu berlakulah PKPU.
Jadi tugasnya sebenarnya hanya administratif.
Yang kemudian ya perkara nanti digugat atau apa itu biarkan.
Biarkan urusan lain.
Bukan kewenangan kementerian bilang bahwa ini PKPU bertentangan dengan undang-undang.
Itu kewenangan Mahkamah Agung.
Jangan curi kewenangan orang lain.
Dengan jangan bilang bahwa KPU melanggar kewenangan.
Sementara kementerian sendiri melanggar kewenangan.
Terus apa yang kemudian dari
Apa namanya, penciuman, indera penciuman Anda, Bang Ferry.
Apa yang membuat Pak Lauli begitu tegas?
Dan memperlakukan dua hal yang berbeda.
DPD berbeda dengan DPR.
Apa yang membuat itu asbabunuzulnya?
Apa kita akan bahas di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Sebelum saya ke Bang Frits,
Saya mau nanya ke Mas Ferry.
Tadi kan Anda katakan bahwa sebenarnya tidak ada alasan Menteri Lauli untuk tidak menandatangani ini.
Kalau tadi dengan segala apa namanya dalil hukum yang Anda punya.
Apa yang kemudian membuat Pak Lauli begitu berat sekali?
Padahal ini kan tugas administrasi saja.
Yang urusan gugat penggugat.
Itu proses demokrasi hukum yang kemudian akan bekerja.
Persisnya saya tentu tidak tahu.
Indra penciuman Anda. Dugaan saya tentu ada.
Terutama orang yang kemudian.
Sudah punya keinginan.
Hasrat untuk maju.
Terhalangi dengan PKPU ini.
Tentu saja ada korelasi politiknya.
Apakah itu yang membebani Pak Menteri?
Atau ada desakan kepada Pak Menteri.
Untuk kemudian menerapkan.
Partai partai tertentu ya.
Kalau kita lihat data ya.
Partai partai mana saja.
Yang kemudian berpotensi dirugikan dengan PKPU ini.
Menurut saya itulah partai yang kemudian.
Ada nggak data-data itu?
Kalau dibaca kan ada yang.
Kuning, ada yang merah ya.
Yang kemudian banyak partai lain yang juga mengikuti.
Ini bukan soal jumlah saja.
Sepanjang kemudian kader yang maju itu.
Kemudian pernah terlibat kasus korupsi.
Ini akan berimbas kepada.
Oleh PKPU ini.
Nah, siapa pun dia.
Berasal dari mana pun partainya.
Tentu dia merasa.
Perlu memperjuangkan secara politik ya.
Untuk menyelamatkan suara publik.
Jadi ada ini Anda cium bahwa ini lebih kental.
Nuansa politiknya dibanding.
Tadi apa namanya logika hukum yang dikatakan.
Kalau memang betul-betul.
Seperti kata Bang Frits tadi.
Melanggar undang undang yang ada di atasnya.
misalnya undang undang pemilu
Putusan Mahkamah Konstitusi yang sudah final and binding.
Pasal 20 ayat 1 Undang-Undang Dasar kan bilang bahwa.
Membentuk undang-undang ada di DPR.
Nah, kalau kemudian pertanyaannya.
Oleh DPR adalah.
Jangan dong dilarang di PKPU.
Tapi mari larang di undang-undang.
Loh, yang buat undang-undang siapa?
kenapa nggak dibuat undang undang
Kenapa nggak dibuat?
Nah, ini kan sebenarnya.
Pemutaran balik fakta kepada publik.
Seolah olah KPU ini melanggar konstitusi.
Padahal undang-undang ini yang kemudian merusak konstitusi.
Terutama prinsip prinsip konstitusional dalam penyelenggaraan pemilu.
Bang Frits, menarik ini ada temuan dari Bang Ferry.
Katanya DPD sendiri dengan pelarangan yang sama.
Juga sudah diundangkan oleh.
Sudah ditandatangani oleh Pak Lawli.
Ini ada penerapan.
Atau perlakuan yang berbeda untuk DPR sendiri?
Gimana komentar Anda?
Pertama-tama kami harus mengatakan bahwa.
Kenapa Bawaslu itu ada?
Bawaslu itu adalah untuk melindungi.
Dan mengawasi proses tahapan.
Yang kedua, kami juga harus melindungi.
Rakyat yang memilih.
Dan pemilih itu sendiri.
Calon orang yang akan dipilih.
Pada saat ini kita harus melihat bahwa.
Bahwa sikap Bawaslu terhadap ini.
Tapi kan kemudian baru muncul di kemudian hari.
Tapi apa yang sebenarnya yang kami lindungi?
Kami selalu berkata.
Yang kami lindungi itu adalah.
Hak orang yang dipilih.
Serta kami yang lindungi itu adalah KPU nya sendiri.
Lembaga negara itu punya hak.
Setiap orang ingin melakukan sesuatu yang luar biasa.
Demi negara ini.
Kok melindungi KPU?
Tetapi kalau melakukan.
Kewajiban, melakukan keinginan itu.
Harus menabrak undang-undang.
Sudah melakukan sebuah kesalahan.
Apabila untuk sebuah ide besar yang ingin dicapai.
Dia keluar dari.
Kewenangan yang diberikan oleh undang-undang.
Dia keluar daripada pagar-pagar.
Undang-undang yang telah diberikan.
Bukankah itu sebuah kesalahan?
Itu yang kami lakukan.
Apa yang kami lakukan adalah.
Untuk melindungi agar KPU itu tidak melakukan kesalahan.
Dengan melakukan sesuatu.
Apa yang sudah dia diberikan oleh.
Telah tidak diatur oleh undang-undang.
Dan dia atur.
Itu sudah melakukan sebuah kesalahan.
Dan kalau kita lihat.
Dari unsur pembuatan undang-undang.
Itu hanya bisa dibuat oleh DPR.
Kalau kita lihat dari konsep ketatanegaranya.
Itu rakyat berkumpul.
Karena rakyat berkumpul.
Kan ada pembatasan hak.
Ada hak yang dihilangkan misalnya.
Hak yang dihilangkan itu kan harus persetujuan rakyat kira-kira.
Nah, itulah munculnya.
DPR hanya boleh.
Hanyalah DPR lah yang boleh memberikan ketentuan pidana.
Yang berakibat dengan pengurangan hak seseorang.
Jadi konsepnya harus dilihat dari itunya.
Jadi logika hukumnya harus dibenahi gitu.
Meskipun kita punya niat yang baik.
Untuk melakukan sesuatu yang besar.
Tapi harus di jalur yang benar.
menurut anda seperti itu
Setiap orang kita punya melakukan sesuatu yang baik.
Untuk negeri ini.
Kita harus sepakat itu.
Jangan sampai melabrak.
Proses yang sudah ditentukan.
Itu yang salah.
Kita akan bicara dampak politik.
Hukum terhadap tahapan pemilu.
Ada juga anggota DPR.
Dua di pansus juga kalau tidak salah.
Yang kemudian mengatakan bahwa.
Jika KPU tetap memaksakan.
Dia punya dampak hukum.
Kita saksikan dulu.
Nah, kita dengar tadi.
Sudah sampaikan kepada pemerintah.
Oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Apakah pemerintah mau atau tidak?
Pemerintah setuju bahwa ini.
Tidak boleh diatur di dalam PKPU.
Ada teman-teman yang mengatakan.
Kalau sampai disetujui oleh pemerintah.
Maka ada beberapa opsi.
Semua komisaris KPU.
Akan dilaporkan ke Bawaslu.
Kedua, akan di challenge.
Lewat Mahkamah Agung.
Yang ketiga, ini yang paling serius.
Dari WA yang masuk ke saya.
Banyak yang punya legal standing.
Akan melakukan apa?
Impeachment terhadap seluruh komisi.
Non ho capito.
Nah, Bang Ferry gimana nih?
Ya, saya pikir itu ancaman politis ya.
Niat baik KPU itu bisa mendapat serangan balik.
Saya pikir akan terjadi banyak.
Langkah langkah yang berupaya mencoba menentang niat baik KPU.
Nah, bagi saya tentu.
Sebagai partner dalam penyelenggaraan pemilu.
Bawaslu memiliki peran penting.
Nah, saya merasa.
Dua penyelenggara ini tidak boleh normatif ansih.
Berhadapan dengan para politisi.
Yang membuat aturan di undang undang itu adalah para politisi.
Ini kan logikanya begini.
Kalau wasit dalam sepak bola itu mengikuti kehendak para pemain.
Habislah wasit itu ya.
Makanya mestinya wasit bersepakat.
Aturan main apa yang harus mereka terapkan kepada pemain.
Nah, dalam konteks ketatanegaraan kita.
Pemain yang membuat undang-undang.
Dia mengatur seluruh skema permainan.
Pelanggarannya harus seperti apa.
Lalu wasit dipaksa mengikuti aturannya.
Tentu tidak ada lagi pertandingan demokrasi yang nikmat di sini ya.
Makanya menurut saya.
Kompak dulu lah Bawaslu dengan KPU dalam segala hal.
Tidak hanya ini.
Tapi dalam baik di caleg.
Baik di laporan kampanye di luar jadwal.
Jangan mau dipecah belah oleh.
Punya dampak-dampak seperti tadi.
Komisioner KPU bisa dilaporkan ke Bang Frits dan kawan-kawan.
Dan bisa nanti pada ujungnya impeachment gitu. Itu.
Itu bisa sampai situ nggak bang?
Bagi saya itu apa ya, efek yang memberikan rasa pertakut kepada penyelenggara pemilu.
Nah, sikap penyelenggara tentu harus di komitmennya jelas.
Harus ingat, mereka punya bargaining politik yang sangat kuat.
Kalau mereka dipidanakan, ini proses bisa rusak semua.
Jadi mustahil kemudian ada upaya-upaya pidana, impeachment dan segala macamnya.
Untuk memberhentikan komisioner KPU.
Jangan khawatir lah.
Saya merasa tidak akan mungkin.
Itu hanya efek untuk.
Apa yang bisa dilakukan Bang Frits dan kawan-kawan untuk kemudian
Tadi kan Bawaslu juga disebut-sebut ini punya peran gini untuk ini.
Apa yang bisa dilakukan Bawaslu?
Saya sederhana ya.
Bawaslu bertemu dengan KPU sebagai sahabat penyelenggara pemilu.
Pelukan di sana.
Ayo kita lakukan segala sesuatunya dengan baik.
Sesuai dengan spirit konstitusional.
Melihat undang-undang itu tidak bisa letterleh.
Karena kalau kita melihat letterlek saja.
Itu akan terjadi banyak manipulasi inkonstitusional di sana.
Nah, ini soal dua sahabat saja yang sedang tidak mau bersahabat.
Kalau Bawaslu oke, KPU oke, selesai itu para politisi ya.
Bawaslu dan KPU itu selalu akrab kok.
Kami ya, Harus. Tapi ini beda nih kayaknya.
Dijelaskan bahwa Bawaslu sejak awal itu konsisten.
Kami konsisten kapan itu jadwal kampanye.
Kami itu konsisten sejak awal.
Kapan itu citra diri.
Kapan itu soal untuk caleg yang terindikasi.
Yang telah melewati prosesnya.
Sekarang pertanyaannya adalah siapa yang konsisten?
Dan siapa yang tidak konsisten.
Tapi harus diingat bahwa Bawaslu itu kan adalah sebuah lembaga yang semi peradilan.
Memang kami bukan lembaga fully peradilan.
Tapi udah semi adjudikasi yang menerapkan konsep konsep peradilan dalam penyelesaian sengketa.
Bisa nggak komisioner KPU diadili di Bawaslu?
Terkait dengan pemaksaan kehendak ini.
Kalau dia untuk di.
Dalam proses boleh.
kalau dalam proses boleh
Dalam proses misalnya dia bisa saja ada pelanggaran administrasi yang muncul.
Kalau untuk etiknya dia bisa dilaporkan ke DKPP.
Bukan kepada Bawaslu.
Tapi dalam proses ini ada mungkin dilaporkan ke proses administrasi yang dilaporkan kepada Bawaslu.
Itu salah satu opsi.
Tetapi kami dari Bawaslu selalu berusaha untuk mencari jalan agar kami selalu bersama.
Dan kami selalu bertemunya sama.
Sebenarnya menurut saya bisa sama-sama dilaporkan.
Lebih baik kedua bertemu agar jangan memperkuat proses penyelenggaraan.
Padahal kan sudah bertemu dengan
Bertemu tapi bukan sebagai sahabat masih.
Di luar sebagai sahabat, tapi dalam proses penyelenggaraan.
Bang, kita bicara dampak.
Apa yang kemudian bisa dilakukan?
Apa yang akan terjadi jika ini berlarut larut secara tahapan pemilu dan bagaimana dampak hukumnya?
Nah, kita lihat bahwa proses ini kan proses pendaftaran DCT ini sudah semakin dekat.
Orang sudah mulai mendaftar.
Bulan Juli nanti orang sudah mulai pendaftaran untuk calon.
Dan sekarang semua orang yang ingin menjadi caleg itu sudah harus mempersiapkan dokumennya.
Apa yang terjadi seandainya proses ini berlarut-larut?
Hak orang untuk dapat mengajukan permohonannya itu menjadi tidak jelas.
Sangat berdampak ya.
Jadi siapa yang bakal akan dirugikan? Kita semua.
Saran Anda untuk teman Anda yang ada di Jalan Imam Bonjol itu?
Kita semua menjalankan sesuai dengan tugas dan kewenangan.
Fokuslah kepada tugas dan kewenangan itu.
Katanya suruh ngobrol bersama.
Jadi harus kasih saran dong supaya tahapannya win-win solution gitu.
Setiap daripada kita punya ide-ide besar.
Tetapi ingatlah bahwa kita itu disumpah untuk menaati peraturan.
Apa yang peraturan bilang itu saja kita laksanakan.
Bang Ferry terakhir.
Apa saran Anda supaya apa namanya bottlenecking ini bisa tembus ini?
Saya mau membalikan pernyataan Bang Frits tadi ya, Pak Frits tadi.
Bahwa marilah bekerja sama.
Karena begitu Bawaslu sepakat, KPU timbul keyakinannya untuk menerapkan PKPU itu.
Sehingga proses kemudian tahapan penyelenggaraan pemilu bisa berjalan.
Jadi jangan khawatir sepanjang dua partner ini bekerja sama.
Demi kepentingan yang paling esensi.
Yaitu perlindungan demokrasi, suara publik, proses penyelenggaraan.
Ingat, kalau kemudian diterapkan list yang banyak koruptornya.
Begitu publik salah pilih.
Itu DPR kita akan banyak potensinya yang diisi oleh para.
Pemerintah sekarang bagaimana nih?
Bagi saya pemerintah harus menyelenggarakan undang undang administrasi pemerintahan.
Dan undang-undang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Tugas mereka mengundangkan.
Memasukkan dalam berita negara dan lembaran negara.
Tidak ada yang lain.
Nanti komennya bahkan tidak boleh mengeluarkan pernyataan ini bertentangan dengan undang-undang yang lebih tinggi.
Itu tugas Mahkamah Agung.
Oke, itu nanti akan diuji di luar.
Tapi kita akan lihat bagaimana prosesnya.
Mudah-mudahan bisa lebih akur, lebih akrab.
Jadi ngobrol sehingga proses tahapan pemilu dan kontestasi ini bisa berjalan secara baik.
Kualitasnya. Terima kasih, Bang Frits.
Makasih Mas Ferry atas perbincangannya.